Di umurnya yang baru menginjak 15 tahun,
Diah Ayu Ardana Reswari.
Alumni SMA Negeri 1 Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Menorehkan prestasi yang membanggakan.
Ia diterima di Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Setelah lulus seleksi nasional berbasis tes atau SNBT tahun 2020.
Anak pertama dari pasangan mendiang Joko Kusnanto.
Dengan Sinta Septiana Nugraha ini.
Sejak kecil sudah menunjukkan keistimewaan dibanding dengan anak-anak lain seusianya.
Pada umur 4,5 tahun, ia sudah duduk di bangku sekolah dasar.
Saat SMP, ia pun lulus hanya 2 tahun karena mengikuti program akselerasi.
Saat di bangku SMA, selain berprestasi secara akademik,
Ia juga banyak mengikuti dan memenangi lomba yang mewakili sekolahnya.
Setelah lulus SMA, ia mendaftar ke Universitas Indonesia.
Melalui jalur prestasi tapi gagal.
Ia akhirnya ikut jalur tes SNBT dan dinyatakan.
Lolos di Fakultas Kedokteran.
Karena memang cita-cita saya dari kecil sudah menjadi dokter.
Dan saya juga sudah berminat di FKUI sejak kecil.
Lalu saya tetapkan ketika SMA ini saya ingin mencoba di FKUI.
Akhirnya saya coba di jalur UTBK atau SNBT.
Dan alhamdulillah saya lolos.
Motivasinya karena saya juga melihat kondisi keluarga saya.
Yang kena sakit, lalu misalnya ada beberapa anggota keluarga saya juga yang meninggal.
Dan karena kurangnya edukasi akan kesehatan gitu.
Dan masih banyak masyarakat di Indonesia yang kurang teredukasi akan kesehatan gitu.
Dari pelajaran saya dia memang yang terbaik lah.
Di semua angkatan?
Bukan semua angkatan, semua siswa kali ya.
dan semua siswa
Jadi juara umum gitu, Bu? Beda.
Karena kita kan tidak merangking itu ya.
Cuman memang rata-rata nilainya tinggi. Dia.
Berharap kelak akan menjadi seorang dokter.
Yang bisa memberikan banyak manfaat kepada warga yang membutuhkan.
Termasuk membantu orang tua dan keluarganya.
Sebagai anak pertama dari dua bersaudara.
Muhammad Bakri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.